Seorang tukang becak dilarikan ke Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya karena menderita sakit dan lemas.
Namun saat diperiksa, tukang becak berusia sekitar 72 tahun ini ternyata memiliki uang 48 juta rupiah yang disimpan di bawah jok becaknya.
Asnan, seorang tukang becak di Jalan Teratai ini terpaksa harus dilarikan ke Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya oleh Karang Taruna setempat karena sebelumnya lemas.
Karena diduga mengalami sakit.
Melihat kondisi yang dialami pria berusia 72 tahun ini, warga pun langsung bertindak cepat dengan melaporkannya ke pihak kelurahan dan Command Center Pemkot Surabaya.
Namun hal yang cukup mengejutkan warga adalah penemuan uang berjumlah besar di dalam becak Asnan. Kapan?
Di mana uang dalam pecahan 100 ribuan itu diikat menggunakan karet dengan jumlah mencapai Rp48.970.000 yang disimpan di bawah jok beca.
Saat ini uang tersebut kita amankan.
Kita taruh titip di brankasnya kecamatan.
Mudah-mudahan si Pak Asnan ini, tukang becak ini yang sedang sakit saat ini dirawat di Rumah Sakit Dr. Sutomo.
Mudah-mudahan setelah sembuh akan kita berikan ke yang bersangkutan.
Sementara itu, Asnan saat ini masih dalam perawatan Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya dengan pembiayaan medis dari Dinas Sosial Kota Surabaya.